Kenapa nggak dari awal aja?
Setelah Mbak keluar dari penjara, kamu bilang sama Mbak.
Anak Mbak sudah meninggal.
Dan bahkan kamu juga niat banget loh.
Bisa berhenti nggak kamu playing victimnya?

Lubuk hati gue.
Yang paling dalam gue.
Gue sadar gue salah.
Tapi gue juga mau minta tolong sama lo.
Buat naruh Nindi di panti asuhan. Bisa berhenti nggak kamu?
Mau playing victimnya. Kamu kalau nyesel, kamu bingung mau bilang apa sama Mbak. Kenapa nggak dari awal aja? Setelah Mbak keluar.
Gue tahu gue salah. Gue sadar. Gue cuma bingung aja, Mbak, kalau misalkan gue ngomong sama lo, lo pasti bakal marah banget sama gue. Gue takut.
Tapi setelah itu gue nyesel. Gue nyesel. Gue datang ke panti asuhan buat nyari anak itu di mana.
Tapi kata panti asuhan anak itu udah diadopsi. Dan mereka juga gak kasih informasi siapa yang adopsi anak itu.
Karena harus sesuai sama peraturan panti asuhan, Mbak.
Tapi Mbak udah gak percaya lagi sama.

Aja nggak cukup, Elsa.
Kamu harus mempertanggungjawabkan apa yang sudah kamu perbuat.
Berani berbuat, berani bertanggung jawab.
Untuk saat ini Mbak sama Mas Al memang tidak bilang ke Mas Nino.
Dengan tindakan kamu saat ini.
Tapi Mbak juga gak akan biarin.
Apa yang udah kamu lakuin ke anak Mbak?
Mbak akan tetap mempermasalahkan itu soalnya.
Karena itulah kami ke sini.
Elsa sudah siap.
Mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Memang Elsa sudah siap.
Saya telepon polisi sekarang ya.
Mbak, mbak, mbak, tolong mbak.
Mbak, gue tau.
Gue udah kehilangan semuanya, Mbak.
Udah kehilangan segalanya.
Gue udah diusir sama suami gue.
Gue udah kehilangan pekerjaan gue jadi brand ambasador.
Gue udah dipecat, Mbak.
Jangan, jangan dilaporin ya.
Lagian juga gue lagi hamil, Mbak.
Yaudah, Mbak.
Kasih kamu satu kesempatan.
Apa benar kamu yang bunuh Roy?
Thank you.
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
Bye.
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
Thank you.
Aku.
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
ya udah mbak
Aku
ya udah mbak
Aku.
Ada apa ya?
Kok kayaknya lagi ada ribut-ribut.
Semoga ndak ada apa-apa.
Kiki ndak berani lagi nguping terlalu dalam.
Paling gak seneng kalau di rumah ini tuh ada huru hara lagi.
Ya Allah, semoga gak ada apa-apa ya Allah, semuanya tenang, tenang, damai dan sejahtera ya Allah. Bismillah.
Lo jangan ngawur deh, Mbak.
Gue gak bunuh Roy.
Lo kenapa sih terus-terusan ngedesek gue?
Ya seperti biasa kamu tetap gak mau ngaku, Elsa. Gimana?
Orang bukan gue yang ngebunuh.
Percuma kamu desak Elsa.
Mau sampai kapan pun juga dia nggak akan ngaku.
Dan nanti saya tinggal cari buktinya.
Supaya dia ngerasain gimana rasanya di dalam Praja 5 ya.
Saya telepon polisi sekarang ya.
Gue bilang sama lo ya.
Gue janji gue akan jadi orang yang lebih baik lagi, gue akan berubah.
Jangan laporin gue ya.
aku akan terhias
Sama lo ya. Gue minta maaf. Gue minta.